Akang juga sekarang dalam bahaya.
Kita sama-sama mau berhenti jadi copet.
Takut sama resiko jadi copet.
Ketahuan lagi operasi.
Dihakimi massa atau ditangkap polisi?
Tapi sekarang bukannya berhenti.
Malah harus nyari copet baru.
Sebetulnya kan kita bisa menghilang.
Kenapa kalian gak produktif?
Sambil nunggu semuanya beres.
Kita harus tambah lagi karyawan.
Biar bisa lebih produktif.
Kamu mah cuma ngomong aja.
Dari kemarin bilang mau nambah karyawan lagi.
Mana yang lain?
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.

Malah bilang siap waktu bos nyuruh kita nyari anggota baru.
Aku gak berani.
Emangnya kamu berani?
Kamu aja nggak berani, gimana aku?
Apa-apaan ini?

aku mau ke kota ini
aku mau ke kota ini
kau mau ke kota ini
gitu.
Aduh.
Aku
Hati-hati di jalan. Iya, Teh.
Gimana si Taslim?
dia pakai jurus luka seribu
Kenapa kamu gak nelpon kalau mau ke sini?
Yang ini aja, Mang.
Mau diparut sekalian?
Gak usah, mau diparut sendiri.
Terima kasih. Di sini ada yang jual tape singkong? Nggak ada di sini mah. Adanya.
Di mana? Yang banyak.
Mau diantar ke Pasteur? Mang U diserang? Yes. Mang U kabur? Yes. Mau kenal siapa orangnya?
Saya dari tadi nanya nggak dijawab. Ngomong didemin aja.
Pertama, si Bubun dikeroyok orang. Terus si Kemot yang jadi tersangka otak kejadian itu menghilang.
Si Cecep nggak ada kabar. Tadi Mang Uu ada yang menyerang. Mungkin nanti besok atau lusa giliran.
Aku benci kamu. Aku salah apa? Semenjak kamu antar Teh Ani ke Arcamanik, terus antar Teh Ani ke tempat
Travel. Kamu gak pernah nelfon aku lagi. Aku sibuk, banyak urusan. Di sini banyak masalah. Alasan. Lepas. Imas.
Itu yang kerja di rumah Kang Bahar? Iya. Yang kamu pacarin? Iya. Dia kenapa? Tahu. Udah biarin aja.
Maaf, kemarin kita nggak jadi ketemu.
Saya merasa dibohongi sama Kang Gobang. Dia bilang mau keluar dari terminal, mau bisnis yang lain seperti.
Kang Mus. Tapi sampai sekarang Kang Gobang masih di terminal. Malahan jadi bos. Uang dari terminal stok di
Dia nggak disetor ke Kang Mus. Ini permintaan Kang Mus. Bisnis ini nggak bisa langsung ditinggal begitu saja. Bisa ada perang. Sekarang sudah perang.
Iya, lebih gawat dari yang dikhawatirkan Kang Mus. Si Unang, anak buah kamu, dia sebenarnya orangnya Jamal.
Saya kecolongan. Si Kemo juga sekarang berpihak ke Jamal. Kamu? Saya perlu jawaban. Otak saya lagi kacau.
Sebelum pensiun, Kang Mus masih aman.
Semua yang masih ada di bisnis ini harus.

Bahar masih menghormati Kang Mus. Kang Mus.
Yang mungut saya dari jalan.
Saya yang tadinya cuma gelandangan, akhirnya jadi punya kerjaan di terminal.
Dulu saya nggak pernah mikirin masa depan. Sekarang saya punya cita-cita.
Kemarin saya terpengaruh omongan si Kemod.
Sekarang saya nggak tahu harus gimana.
Saya, Kang Gobang, Kang Murad sadar dengan situasi sekarang.
Kita sepakat, saya yang pegang komando.
Saya berusaha jangan sampai ada perang.
Perang, siapa pun yang menang, pasti menelan korban.
Tunggu kabar dari saya.
Nggak ada, Teh.
Enggak, Teh, cuma kena debu aja.
Jawab yang jujur, kamu kenapa?
Gak apa-apa, Teh.
Mau minum apa? Kopi, teh?
Cuma mau pamer.
Pamer. Pamer apa?
Sekeren apa, Kang?
Sekeren cita-cita kamu.
Sebetulnya cita-cita aku pengen jadi dokter.
Tapi jalannya ke Fakultas Ekonomi.
Terpaksa deh kamu jalanin.
Enggak, aku gak terpaksa.
Tapi nyesel nggak jadi dokter.
Tapi sekarang enggak.
Kayaknya kamu emang cocoknya di ekonomi.
Baru semester pertama aja udah dagang.
Aku sendiri memang pakai kerudung.
Sering beli buat ganti ganti.
Gak suka bahannya.
Kadang-kadang bagus kainnya.
Desainnya kurang sreg.
Jadi aja aku bikin sendiri.
Biar lebih murah.
Beli sama bikin kainnya lebih banyak.
Beberapa aku pakai sendiri.
Selebihnya aku jual.
Kamu inspiratif banget buat aku.
Bisnis kerudung, kamu marak nggak?
Ya enggak atuh.
Kerudung itu pasarnya luas.
Yang butuh kerudung itu banyak.
Aku bikinnya terbatas.
Lagian soal rejeki mah udah ada yang ngatur.
Rejeki itu sudah ada yang ngatur.
Tapi Tuhan tidak menurunkan hujan uang.
Kita harus berjuang.
Bekerja keras dan jujur.
Karena uang yang kita dapat dengan cara yang curang.
Merugikan orang, itu bukan rejeki.
Izin ke dinas kesehatan sudah kamu urus?
Label halal dari MUI juga udah saya urus.
Merek ini juga udah saya daftarkan.
Ke Ditjen Kekayaan Intelektual?
Kamu orang baru sudah banyak tahu.
Saya banyak cari tahu, banyak baca buku.
Eh, bagaimana kabar anak buah-anak buah kamu?
Maksud saya mantan anak buah anak buah kamu.
Apa yang dulu Kang Bahar khawatirkan.
Ketika bisnis itu kita tinggal, akan terjadi perang.
Kalau nanti terjadi perang.
Saya yang salah.
Harusnya saya tetap di sana menggantikan Kang Bahar.
Bukan, Mus. Bukan salah kamu.
Itu memang bisnis yang menggiurkan.
Banyak yang terlibat, banyak yang memperebutkan.
Ada ataupun tidak ada kamu di sana.
Berjuang, Mus. Berjuang terus mewujudkan cita-cita kamu.
Dan menjadi inspirasi buat banyak orang.
Semua pedagang pasti kangen sama pelanggannya.
Kan buat rame-rame.
Enggak, cuma mau.
Jualan kerudung.
Aja. Kata teman.
Alhamdulillah.
Berarti besok kamu ke sini.
Gitu dulu ya, Kak Ubed.
Ada yang beli malah teleponan.
Ada original, ada keju, ada coklat.
Mau yang mana?
Sama, semuanya enak.
Saya masakin yang baru.
Harap maklum, lidah kampung.
Kalau enak kasih tahu temen, tetangga, saudara.
Kalau nggak enak kasih tahu saya aja.
Bapak kamu sekarang jualan kue balok?
Kok kamu gak pernah bawa?
Datang aja ke tempat bapakku jualan.
Boleh makan banyak?
Makan satu juga udah kenyang.
Kue balok itu bisa ngembang di dalam perut.
Yaudah, gak apa-apa satu juga.
Yuk, tunggu dulu.
Tapi masih kurus.
Bukan cuma sehat.
Kamu kelihatan lebih gemuk.
Ah, kamu alhamdulillah terus.
Akangnya turun dulu atuh, hayu.
Ada yang punya uang?
Udah dibeliin cilok.
Itu sepeda siapa?
Kita ambil aja sepedanya.
Ya udah kalau nggak mau mah.
Kita cari korban lain aja.
Ini dorongan.
kayaknya anak kakak
yang kayanya jakby
Jamal bukan cuma menghasut orang terminal, menaruh orang di pasar, tapi juga menggerakkan orang bayaran.
Akang mau turun lagi.
Saya belum tahu.
Terima kasih kue baloknya sama kopinya.
Terima kasih Akang sudah mampir.
Kenapa tadi kabur? Kenapa tadi nggak nolong saya?
Bukan pengecut, saya takut.

Pak, teman-teman pada mau nyobain kue balok Bapak.
Nanti dari sore ke malam.
Jualan sepatu beda sama jualan makanan.
Kenapa nggak jualan makanan?
Saya juga nggak tahu.
Kenapa saya nggak jual makanan aja?
Jualan kue balok.
Itu masih saudaranya.
Jajan apa dong?
Atau misalnya kupat tahu petis.
Saya kayaknya kurang seret kalau jualan makanan.
Ya udah, jualan minuman aja.
Kalau minuman paling es campur.
Hampir sama kayak es campur.
Tapi ada kuenya yang dipotong kotak-kotak.
Tapi dari tepung.
Itu sih aku tahu.
Saya juga nggak tahu.
Kalau harus jualan makanan atau minuman, mau jualan apa?
Terus sekarang kerja jadi pelayan di toko jeans juga sebetulnya bukan kemauan saya.
Saya butuh makan.
Sebetulnya cita cita kamu apa?
Pengen makan yang gak terlalu bikin kenyang.
Kalau ini nggak mau, itu nggak mau, kamu maunya apa?

Nggak tahu kamu sial atau bodoh.

Kamu.
Balik lagi ke terminal.
Balik lagi jadi anak buah Gobang.
Mainkan tipu daya yang lebih dahsyat.
Akan saya perjelas.
Semoga cukup cerdas.
Kamu dari mana?
Ditelepon kenapa nggak diangkat?
HP-nya nggak dibawa.
Kobang sudah tahu.
Sudah main keras.
Dia punya saksi, tapi dia nggak punya bukti.
Dan kesempatan untuk memutarbalikkan fakta.
Bilang kalau kamu bukan anak buah yang selalu menunduk memberi hormat.
Tapi kamu juga bukan pengkhianat.
Apa yang kamu lakukan terhadap Bubun itu hanya kesalahan eksekusi.
Kenapa jam segini udah pulang?
Situasi makin kacau.
Tadi mau ada yang nyerang.
Anak buah Akang.
Mang Uu sebenarnya pinter apa takut?
Si Bubun belum sembuh.
Si Cecep nggak ada kabar.
Mang Uu hampir celaka.
Akang juga sekarang dalam bahaya.
Kita sama-sama mau berhenti jadi copet.
Takut sama resiko jadi copet.
Ketahuan lagi operasi, dihakimi massa atau ditangkap polisi?
Tapi sekarang bukannya berhenti.
Malah harus nyari copet baru.
Sebetulnya kan kita bisa menghilang.
Kabur, ganti nomor HP.
Kamu inget ancaman dia nggak?
Dia punya foto kita.
Kalau kita kabur, dia mau cetak foto kita dikasih tulisan copet.
Jawab dulu atuh selamat siangnya.
Saya langsung dari kantor pusat sengaja ke sini mau ketemu kamu.
Kok kamu tahu saya ada di sini?
Tahu dong, kan kantor kamu di sini.
Ada keperluan apa?
Kenapa kamu nanya seperti itu?
Ada keperluan apa?
Pertanyaan semacam itu memberi kesan bahwa di antara kita ada hubungan yang tidak baik.
Kita berteman, partner.
Jauh sebelumnya, saya lelaki polos yang kemudian kamu didik jadi copet.
Di kemudian hari.
Seiring waktu berjalan.
Ketika kemampuan saya meningkat.
Dan tekad saya untuk menjadi copet semakin kuat.
Kamu malah insap.
Kita carinya perempuan aja.
Tapi aku nggak tahu gimana caranya cari orang yang punya minat dan bakat buat jadi copet.
Masa lampau, masa yang telah silam.
Di masa ketika saya tidak punya pikiran buat jadi copet.
Kamu datang menawarkan pekerjaan yang tidak pernah melintas dalam pikiran saya.
Apa yang kamu lihat dari saya?
Saya sendiri merasa tidak berbakat.
Muka kamu muka orang baik-baik.
Saya lihat waktu itu kamu lagi susah.
Orang susah yang imannya lemah.
Sangat mudah diajak berbuat salah.
Dari mana kamu tahu kalau iman saya lemah?
Sebetulnya nggak tahu.
Dan kamu beruntung.
Iman saya memang lemah.
Waktu kecil malas ngaji.
Selain itu juga.
Orang tua saya sibuk gak jelas.
Gak memberi tuntunan.
Agama.
Setelah tua jadinya begini.
Sekarang kita mau nyopet.
Sekarang mah jalan aja dulu.
Dulu saya jadi copet, ngajak kamu.
Sekarang saya insap ngajak kamu.
Kenapa kamu gak mau?
Ingin meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Kembali dan mencuci nama.
Yang menyuruh orang untuk ngeroyok Bubun.
Saya hanya korban permainan.
Sedang diadu domba.
Kamu jangan ke mana-mana.
Ya, saya tunggu di sini.
Oke, sekarang kamu orang baik.
Tapi ingat dulu.
Kamu juga copet sama seperti saya, Junaidi sama Ubed.
Tadi pagi laku satu lagi.
Kenapa jadi kamu yang nganter?
Sambil lewat aja.
Ini sisa kerudungnya.
Dari satu kerudung.
Saya sama Dija ada keuntungan.
Yang jatah saya.
Boleh dibagi dua lagi sama kamu.
Memang gak besar.
Tapi jangan ditolak.
Jatah buat saya berapa?
Ribu dari satu kerudung.
Lumayan buat bensin.
Saya bawa lagi deh sisanya.
Kamu jangan ngeganggu Junaidi sama Ubed.
Siapa yang boleh saya ganggu?
Kalau kamu menampar saya.
Dengan tuduhan penganiayaan.
Saya juga bisa laporin kamu ke polisi.
Dengan tuduhan nyopet.
Kalau nggak ada bukti.
Gak ada saksi.
Dengan tuduhan pencemaran nama baik.
Cirayam, Cirayam. Kemod.
Dari supir. Terus?
Temenin Teteh cari tape singkong.
Kinasih weekend di Bandung.
Belum ada kabar.
Dia mah sibuk, Mang.
Sabtu, Minggu sibuk juga.
Sabtu dia masuk setengah hari.
Kalau Minggu dia pakai buat istirahat.
Iya ya, dia butuh istirahat.
Kalau pulang ke Bandung malah biasanya nggak ada istirahatnya.
Nah, kalau besok nggak ada acara.
Ajak suami kamu nonton Kemilau Nusantara.
Itu kan acara tahunan.
Nah, besok Mamang juga ada di sana.
Kita bisa ketemu di sana.
Sampai besok ya.
Ini dulu, Jang.
Tadi saya mampir ke warung kue balok.
Si Kemot ada di terminal.
Seperti nggak ada apa-apa.
Dia lagi bantu sopir.
Biar cepet dapat penumpang.
Kerjaan yang dia kerjain sehari-hari.
Dia bilang seperti biasa.
Dia dapat uang jasa dari sopir.
Terus nanti mau disetor ke saya.
Kamu tanya soal si Bubun.
Dia ngaku salah.
Dia curiga Bubun orangnya Jamal.
Kenapa dia ngelapor ke kamu?
Dia takut saya nggak percaya.
Kemot bilang dia nggak tahu.
Kamu sudah ngomong sama Dik Dik?
Nanti saya telepon dia.
Kita tunggu aja komando dari Dik Dik.
Kita sudah sepakat.
Komando ada sama dia.
Dia ngasih isyarat.
Nggak perlu kembali.
Sekarang kita harus gimana?
Kasih saya waktu buat mikir.
Mau tahu aja.
Mau tau aja.
Mulai besok tugas kamu saya tambah.
Pagi-pagi seperti biasa, ngupas singkong, terus marut.
Siang kamu jalan.
Cari tempat toko atau warung yang terima titip jual kicimpring kita.
aku mau ke rumah
Kamu bantuin?
Yaudah, akang yang ngerjain sama Ceu Edo ya.
Esi capek, mau istirahat.
ya kan muslim pu'rseangance di sana
belum bercmaan mana dear
ayah banyak jadi nama
Kalau nimbang jangan curang.
Jangan sengaja ngurangin timbangan.
Nggak beli wajit juga, Teh?
Ini kan kesukaan Bapak.
Bapak kan udah gak ada, Imas.
Tapi kan Imas juga sama kayak bapak.
Sama ini juga.
Coba aja ditiup dulu.
Kalau lilinnya mati, plastiknya bisa dirapetin lagi nggak?
Berarti harus dinyalain lagi.
Taslim nggak masuk ya?
Saya ngeliat Taslim.
Biasanya dia ada di tempat biasa.
Tapi hari ini nggak seperti biasanya.
Dia nggak ada di tempat biasa.
Enggak juga sih.
Cuma penasaran aja.
Biasanya ada, sekarang nggak ada.
Takut ada apa-apa.
Ya, tapi mudah-mudahan gak ada apa-apa.
HP-nya mati.
Udah, nggak apa-apa. Maaf, nggak.
Ya, nggak apa-apa.
Permisi. Ya. Halo?